Ribuan jurnalis turut berpartisipasi dalam meliput kegiatan konferensi tingkat tinggi KTT G20 di Nusa Dua, Bali.
Media Center pun menjadi ruang kerja jurnalis dari berbagai negara selama penyelenggaraan KTT G20.
Dan Kominfo sebagai tim Media Center KTT G20 memastikan keamanan digital bagi para jurnalis agar bisa bekerja tanpa gangguan serangan cyber. Lebih dari 2.000 jurnalis yang sudah terakreditasi dari berbagai negara hadir di Nusa Dua Bali untuk meliput pelaksanaan konferensi tingkat tinggi KTT G20 yang berlangsung pada 15 hingga 16 November 2022. Serangan digital menjadi ancaman baru terhadap independensi pers.
Kita juga tetap mengedepankan kemerdekaan pers, kebebasan pers.
Kita karena itu memfasilitasi teman-teman media ya lewat media center ini agar mereka bisa menyaksikan ya secara langsung.
Walaupun ada yang tidak langsung, tetapi kita coba upayakan karena keterbatasan-keterbatasan ruang, soal keamanan.
Maka tidak bisa semua meliput secara langsung KTT G20, maka kita siapkan media center ini. Begitu.
Laporan SafeNet menyebutkan dalam 3 tahun terakhir menunjukkan serangan digital terhadap wartawan terus meningkat.
Oleh karena itu, isu keamanan data pun menjadi perhatian serius dari pihak penyelenggara.
Untuk itu kita siapkan infrastruktur telekomunikasi dan digital.
Era media baru ini bukan era wartawan lapangan seperti dulu.
Tapi sekarang era di digital.
Jadi kita siapkan infrastruktur digital di media center ini yang terhubung secara real time dengan Apurva tempatnya KTT berlangsung.
Secara real time. Jadi wartawan tidak perlu ke Apurva, cukup dari sini.
Dan seluruh datanya kita siapkan juga di sini local area network dengan kapasitas broadband yang besar.
Giga yang kita siapkan, yang harusnya sudah lebih dari cukup untuk kebutuhan transmisi data dan video.
Kehadiran jurnalis menjadi bagian penting.
Pada pelaksanaan KTT G20.
Presiden Joko Widodo bahkan sempat meninjau Media Center G20 yang berada di Mangupura Hall, The Westin Resort Bali.
Kehadiran Presiden Jokowi adalah untuk meneliti kondisi media center guna menjamin kelancaran kerja para awak media yang melakukan peliputan di Nusa.